Akhirnya dateng, lama banget macet ya tadi ya?
Sorry ya saya lama, tadi agak macet di jalan.
Lo tuh tamu yang gak diharapin di sini.
Lo yang punya cafe ini ya?
Makasih ya, Pak, udah bayar pakai aplikasi ya.
Cuma langsung mau cabut aja.
Eh, tunggu, tunggu.
Tunggu dulu dong.
apa lagi sih
Kita kan masih ada perlu ini.
Perlu apa lagi sih, ha?
Mending jauh-jauh, gue gatel deket lo tau gak?
Bosan gue ketemu sama lu.
Gak yakin gue yang ada tuh lu sebenarnya memang masih kangen kan sama gue.
Padahal kita baru aja ketemu tadi.
Eh, lo tau gak sih, lo mending sekarang pulang.
Biar halu lo tuh gak tambah parah.
Kasian gue sama lu, tau gak?
Gue mau kerja.
Ntar dulu, gue kan masih ada perlu sama lu.
Tapi ingat sama misi kita.
Jangan lupa dong.
Kan udah lupa lu gimana sih?
Ingat, kita punya misi untuk Aldino dan Madam Pretty ya.
Jadi hari ini, kali ini kita punya misi ketiga.
Karena misi kedua kita gagal gara-gara lo yang pakai.
Acara-acara tuh makan apa tuh?
Martabak coklat itu udah gue bilang jangan, jangan.
Jadi salahin gue.
Eh, denger ya botol kecap, kalau gue gak makan itu martabak.
Gimana?
Eh, denger ya.
Lain kali lu tuh jangan nekat kayak gitu, tau gak?
Ngelakuin hal yang bahaya buat lo.
Gue tuh khawatir.
Ih, jangan deket-deket.
Pakai acara megang-megang bibir gue sakit tau gak sih?
Deg-degan ya hatinya ya?
Gue gak mau lu deket-deket sama gue.
Ada gue alergi, gatal-gatal, gue gak mau.
Gatal-gatal nanti pas gue ngilang aja lu bercaria.
Botol kecapku mana?
Kecap, lo tau gak sih lo udah sering nih buang-buang waktu gue.
Dan sekarang lo buang waktu gue lagi.
Jadi mendingan cepet deh ngasih tau apa misi ketiganya.
Ribet banget, katanya ngecap mulu gak ada intinya.
Gue tahu banget ini bubur pasti rasanya hambar.
Tapi harus dipaksain ya biar lo cepet sembuh.
Tidak apa-apa, Nona.
Kalau nona yang suapin beta, bubur ini rasanya manis sekali.
Gak ada rasa hambar.
Lagi sakit aja nih ya, lo masih aja bisa gombal.
Nona dekatin dikit.
Beta ini toh cuma mau bicara jujur saja buat nona.
Beta punya bubur ini rasanya sama sekali tidak hambar.
Karena mungkin beta senang Nona Riva ada di sini.
Terus suapin beta juga toh.
Yaudah nih, minum dulu deh.
Bangun. Pelan-pelan dong.
Gak usah sok-sokan nih gombalin Riva.
Kesel kan lo jadinya?
Sorry, gue orangnya gak pernah memanfaatkan keadaan. Kayak lo.
Ih, Farel, udah cukup, jangan bikin ribut.
Nadif itu lagi sakit loh.
Kenapa ale tadi tidak pulang saja sama anak kembar itu?
Ganggu saja beta punya jam istirahat di sini.
Gak tau terima kasih loh.
Gue di sini jagain lo.
Ini kan sudah ada Nona Riva di sini.
Jadi beta tidak lagi membutuhkan ale ya, Farel Karis Kutu.
Untuk pijit beta punya kepala bisa ka?
Ya udah sini gue pijitin ya.
Tidak apa-apa, Nona.
Nona perhatian sama beta saja itu.
Sudah bikin beta senang dan pasti beta cepat sembuh.
Yeay, ternyata gue bisa dong.
Ternyata Vero ngajakin Opa Davin ke sini.
Ih, Vero ngeselin banget sih.
tuh untuk mana kita jalan
Kok kamu ada di sini juga?
Kalian akrab juga ya di luar sekolah.
Vin, sebenarnya Rara ini.
Emangnya Davin doang yang boleh deket sama Kak Vero?
Rara juga boleh kali.
Lagian ya, Kak Vero tuh kan jago olahraga, jago main biliar.
Jadi gak ada salahnya dong Rara mau belajar main biliar sama Kak Vero, ya kan?
Rara kok bisa-bisanya muji cowok lain di depan gue?
Apa dia gak mikirin perasaan gue?
Padahal gue cuma takut Vero jelasin yang sebenarnya.
Tapi kenapa gue malah nyela omongan pakai puji-pujian buat Vero?
Pasti Opa Davin sakit hati dengernya.
Kerupuk kulit.
Mana itu dinosaurus dateng gak sih dia?
Ya bentar dulu.
Gue udah suruh dia ke sini kok, tenang aja kenapa sih?
Lama banget.
Ya sabar dong lu.
Gak sabaran banget.
Gue.
Akhirnya lo dateng.
Lama banget macet ya tadi ya?
Lama. Tadi.
Gak macet di jalan.
Lo tuh tamu yang gak diharapin di sini.
Eh, lo yang punya cafe ini ya?
Kalau lu yang punya cafe ini, baru lu bisa ngusir-ngusir gue.
Eh, dancer boy, lo tuh gak punya malu ya?
Udah pernah diusir, masih aja ke sini.
Emangnya gue ke sini tuh minta dibayarin sama lo ya?
Gue bayar sendiri kok, terserah gue.
Udah gak usah denger, si dancer boy ini emang nyebelin.
Udah yuk, duduk depan aja tuh, ada yang kosong ya.
Harusnya nggak segitunya juga kali kerupuk kulit.
Sel, kok tadi kamu pergi gitu aja sih?
Sampai aku bingung mau nyariin kamu.
Gue gak enak aja bangunin lu, tadi kan tidur tuh.
Nyenyak banget, kelihatannya pules, kayak sampai ngiler gitu kan.
Gue jadi gak enak bangunin lo, makanya gue.
Sebagai permintaan maaf.
Ih, bener dong.
Aku. Iya.
Yaudah, kalau kayak gitu biar gue ambil makanan bentar ya.
Michelle sekarang perhatian banget sama gue.
Apa ini pertanda kalau dia udah mulai buka hatinya buat gue?
Lu boleh seneng dulu sekarang, dinosaurus.
Gak lama lagi hubungan lo sama Madam Pretty pasti bakal kebongkar.